Bisa ya tidur sama produser yang terkenal itu? Heh, lu siapa? Bawel banget mulut lu. Gue? Lo belum tahu siapa gue. Gue ini wanita simpanannya Johan, tahu? Yang gue tahu.
Sih lu pembantunya Johan. Eh, kurang ajar lu ya. Gue ini simpanannya Johan. Aduh, jadi simpanan kok bangga sih. Heh, lu juga mau kan jadi wanita simpanannya dia? Lis, Ibu nggak setuju dengan rencana kamu melakukan perbuatan jahat.
Sama Yuyun. Ibu ngomong apa sih? Ibu tahu rencana kamu. Kamu jangan licik, Nak. Istighfar. Ingat Allah. Ah, udah deh.
Ceramah. Lagian ibu tahu dari mana? Ibu dengar percakapan kamu di telepon.
Semalam. Terus maksud ibu sekarang apa? Ibu minta kamu nggak melakukannya, Lis. Itu perbuatan yang tidak
Disukai oleh Allah. Alah, Allah lagi, Allah lagi. Aku bosan, Bu. Tapi itu sama dengan membunuh, Li.
Membunuh? Siapa yang membunuh? Aku nggak ngelakuin apa-apa kok. Kamu melakukan perbuatan jahat.
Sama Yuyun kan? Kamu mau menyantet dia? Pokoknya aku nggak mau dia ngetop. Aku nggak mau kehilangan kepopuleranku hanya.
Karena dia, Bu. Aku nggak mau miskin. Ya ampun, Lis. Sadar dong. Harta itu nggak bisa dibawa mati. Apa yang
Kamu pikirin mengenai harta itu nggak bisa jadi bekal kamu ke akhirat. Kembali, Lis, ke jalan yang lurus. Dengar ya, Bu. Yang aku
Sekarang itu bukan ceramah dari ibu, tapi popularitas dan uang. Titik. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, maafkan Lilis kalau dia
Bersalah. Ampunilah dia ya Allah. Ampuni anak hamba. Lilis khilaf. Lilis tidak mengerti. Dangdut, ah, dangdut. Iya, Pak Johan. Kok Bapak baru nelfon sekarang?
Sih, Lilis kan kangen. Minggu depan kamu masuk rekaman ya. Apa? Minggu depan Lilis rekaman. Duh, Lilis seneng banget dengarnya. Pak Johan bener-bener baik.
Pokoknya Lilis janji kalau nanti Lilis sudah rekaman, Lilis akan melayani Pak Johan kapan pun Pak Johan mau. Yes! Akhirnya aku menang! Aku menang! Aku rekaman! Aku rekaman! Oh, ini perempuan yang sekarang.
Tahu sih, lu pembantunya Johan.
Eh, kurang ajar lu ya. Gue ini simpanannya Johan. Aduh, jadi simpanan kok bangga sih? Heh, lu juga mau kan jadi wanita simpanannya dia?
Iya, sama kan kayak lo. Dengar ya, gue tuh nggak rela kalau lo tuh jadi.
Disimpannya dia. Lo tuh nggak pantas tau gak? Ngaca dong lo. Lo yang harusnya denger. Gue ini artis tahu. Dan sebentar lagi gue mau rekaman.
Perusahaannya Johan. Jadi gue bukan hanya sekedar simpanannya. Artis, nggak salah. Mana ada sih artis yang dudukan.
Gitu sih. Perempuan gitu aja.
Diladenin, buang-buang energi lagi.
Bukan sih, Lan. Dia tuh cuma mancing emosi kamu.
Kamu lagi. Iya, tapi aku kesel banget. Cakep tuh perempuan.
Sekarang ada produser yang mau ngorbitin kamu jadi.
Fokus di situ. Tapi aku gregetan, Lan. Masa dia
Bilang dia istri simpanannya Pak Johan. Heh, alah, belum tentu.
Tapi mungkin aja benar kali Lan. Kalau iya, banyak banget tuh perempuan yang dekat.
Sama Pak Johan. Namanya juga produser. Wajar kan? Sumber
Duit. Lan, kalau aku jadi istri simpanannya.
Pasti aku akan kaya raya. Hus, gak usah mimpi deh. Mau dikejar-kejar lagi kayak bininya si

Kata orang sih, katanya sih yang nyantetnya sama artis juga.
Yang kecewa berat sama penampilannya. Sadis.
Kalau suaranya nggak oke, jimat dukun bertindak.
Sama artis juga yang kecewa berat sama penampilan.
Bangun ya? Ngapain kamu ke sini, ah? Siapa yang nyuruh kamu masuk? Siapa yang bisa melarang aku?
Masuk ke rumahmu. Bukankah setiap laki-laki yang punya uang pasti
Aku punya uang. Jadi aku bebas datang ke sini. Apaan ini? Berapapun yang kamu minta, pasti aku berikan. Yang penting
Kamu mau dengan saya. Enak aja. Kamu pikir aku perempuan murahan? Hah? Kamu itu bukan hanya murahan, tapi obralan. Kamu udah terlalu banyak ngomong ya.
Mengusir saya dari rumah ini. Itu tidak mungkin.
Bisa terjadi karena bagaimana.
Saya tahu.
Kamu pergi ke rumah Pak Wiryo, kan? Kamu ngomong apa sih? Hah? Udah deh, mendingan sekarang.
Melenyapkan nyawa orang dengan cara-cara kampung.
Aku cuma mengingatkan.
Bahwa apa yang kamu lakukan terhadap Yuyun.
Akan ada balasan yang setimpal untuk kamu.